Warga Desa Gerinting, Kecamatan Bulakamba, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah, dikejutkan dengan
Keterlibatan Raden Ranggasasana dalam kerajaan Sunda Empire. Mereka tidak menyangka pria yang
Memiliki nama asli Edi Raharjo ini menjadi salah satu petinggi Sunda Empire. Rumah keluarga Raden
Rangga Sasana berada di Jalan Nila, Desa Gerinting. Keluarga ini menempati sebuah rumah sederhana.
Bercak putih. Saat didatangi, pihak keluarga tidak ada yang mau menemui. Soal keterlibatan
Raden Ranggasasana dalam Sunda Empire tidak banyak yang tahu. Hanya saja setiap pulang ke
Rumah, Rangga Sasana sering mengenakan pakaian layaknya tentara. Beberapa tetangga dan kerabat
Mengaku Raden Rangga jarang pulang ke rumah orang tua di Desa Grinting. Terakhir salah
Seorang kerabat melihat Rangga sekitar seminggu yang lalu.
Terakhir pulang bawa apa itu? Ya orang ngerti ya. Waktu membagikan apa?
Membagikan gerobak, lang rokok gerobak. Lang rokok ya. Oh, ada berapa lang? 10. 10 sama tangga-tangga ya. Iya.
Sama teman, tetangga. Mbak pernah tahu nggak masalah kerajaan Empire itu, Sunda?
Orang ngerti, orang tahu. Enggak.
Pernah tanya sih. Kalau pulang juga nggak pernah kumpul gitu ya? Oh enggak tanya, enggak.
Kumpul wong Mas Ranggane be sibuk bae, arian kok akeh batire bae. Oh. Kalau kumpul di sini kalau pulang.
Itu kumpulnya sama siapa? Apa nih? Kumpul-kumpulannya sama siapa? Ya sama teman, sama saudara, sama ya pokoknya.
Kerabat-kerabate lah kumpul nang kono. Mbak tahu nggak aktivitas sehari-harinya tahu apa, Mbak?

Balik. Tapi jarang di rumah gitu ya? Ya ya enggak sih, kadang di apa sehari nggak pulang, ntar malamnya ke rumah ini pulang. Ada. Orang ngerti. Di mata warga desa Raden Rangga kerap
Melontarkan pengakuan yang mengejutkan. Beberapa waktu lalu dia pernah mengaku sebagai profesor.
Dan keturunan Prabu Siliwangi. Kami dengar setelah muncul di TV.
Adanya Sunda Empire itu kan. Awalnya nggak tahu bahwa kegiatan itu apa. Yang berawal dari
Itu yang dari Purworejo ya apa? Keraton Sejagat itu kemudian muncul itu. Nah, saya kaget, termasuk ya warga.
Kami menanyakan pada saya, Pak itu betul. Ya saya nggak tahu kegiatan itu. Ya. Itu seperti itu, Mas.
Maksudnya memang KTP-nya gimana, Mas? KTP bukan orang sini, ya. Aslinya kalau Mas Rangga sih awal lahir dari Grinting.
Tapi begitu dewasa sudah nggak digelinding lagi. Tahu-tahu sudah mendirikan apa tadi Sunda.
Bayar itu. Tapi orang tua masih di sini, Pak? Orang tua ada. Raden Rangga Sasana atau Edi Raharjo adalah
Asli kelahiran Desa Grinting. Dia merupakan anak dari pasangan Murwatadi dan Siem. Edi Raharjo.
Diketahui sebagai salah satu petinggi kerajaan Sunda Empire. Dia merupakan petinggi dengan pangkat
Letnan Jenderal Imperial Force the Pentagon dengan nama Ki Ageng.
Ranggasasana. Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.